Ke informasi lainnya, Polda Metro Jaya menduga pelaku dibalik penyiraman air keras terhadap Novel Baswedan.
Terkait dengan kasus yang pernah ditangani oleh Novel selama bekerja sebagai penyidik KPK.
Namun sayangnya hingga kini Polda Metro belum menemukan titik terang siapa pelaku itu.
Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Polisi Argo Yono mengatakan hingga saat ini.
Sudah sekian bulan lamanya, pihak kepolisian masih terus mencari pelaku utama.
Yang melakukan penyiraman air keras kepada Novel.
Polisi telah memeriksa sejumlah saksi yang dicurigai sebagai pelaku.
Namun dari hasil pengecekan alibi terhadap saksi yang dicurigai.
Hingga kini polisi juga belum berhasil menemukan siapa aktor utama dari penyiraman kepada Novel.
Para saksi yang dicurigai ternyata bisa membuktikan alibi mereka.
Sehingga mereka lolos dari sangkaan.
Argo pun menegaskan polisi tidak akan menyerah untuk memburu pelaku penyiram.
Air keras kepada Novel.
Dari induktif itu sudah kita lakukan, sudah turun ke TKP.
Dari Inafis Polda Metro Jaya, dari Mabes Polri ya.
Dan dari Polres dan Polsek sudah turun ke TKP saat kejadian itu.
Sudah melakukan olah TKP, melihat ya dari sana.
Di sana mendapatkan siapa? Beberapa saksi di sana.
Saksi. Ya. Kemudian setelah itu dia mendapatkan barang bukti.
Ada muk, ya, kemudian juga ada beberapa barang bukti yang lain.
Kemudian dari itu, ya, setelah mendapatkan itu.
Mendapatkan beberapa saksi, ya, kemudian dari induktif itu.
Ada beberapa yang informasi dari di lingkungan TKP itu.
Ada beberapa orang curigai.
Mencurigai pun sudah kita lakukan cek alibi.
Sudah, kita langsung cek alibi ya.
Tapi sudah belum kita temukan.
Ketua Wadah Pegawai KPK Yudi Purnomo.
Menagih janji presiden untuk memberikan perlindungan dan kepastian hukum.
Serta menyelesaikan kasus teror terhadap Novel yang telah lebih dari 600 hari.
Sehingga dengan adanya laporan dari Ombudsman ini.
Sekali lagi kami tegaskan bahwa kami ingin meminta kepada Bapak Presiden Jokowi.
Untuk segera membentuk tim gabungan pencari fakta.
Sebagai bukti dan komitmen.
Beliau terhadap upaya pemberantasan korupsi.
Yang ada di Indonesia.
Dan kemarin kan beliau juga sudah hadir dalam acara rangkaian Hari Anti Korupsi.
Yang diadakan di KPK.
Dan di sana bagaimana beliau mengapresiasi kinerja dari pegawai KPK.
Yang mampu memberantas korupsi.
Yang bahkan sampai saat ini sudah banyak OTT.
Sudah banyak kasus korupsi yang diungkap.
Bagaimana aspirasi di KPK terkait dengan penyelesaian kasus Novel Baswedan?
Kita sudah bergabung bersama rekan saya.
Ada Vina Nabila di gedung KPK.
Vina, bisa Anda jelaskan bagaimana aspirasinya?
Apa yang kemudian perlu dilakukan dan sudah dilakukan oleh KPK?
Untuk membantu kepolisian menemukan siapa aktor di balik penyerangan kepada Novel.
Selamat malam, Budi.
Mengenai perkembangan terkait dengan tim gabungan.
Mencari fakta ini tadi dari wadah pegawai KPK.
Sebenarnya merespon salah satu laporan akhir hasil pemeriksaan Ombudsman.
Yang memiliki 2 poin hambatan.
Yang pertama yaitu adalah bahwasannya KPK dianggap menyita CCTV Novel Baswedan.
Yang berada di rumah Novel Baswedan.
Dan yang kedua, Novel dianggap tidak kooperatif dalam proses penyidikan ini.
Dalam hal ini KPK baik itu melalui juru bicara Febri Diansyah.
Dan juga wadah ke pegawai KPK Yudi Purnomo menyampaikan 3 poin.
Yang pertama yaitu KPK tetap tentunya mengharapkan siapa pelaku lapangan.
Dan juga intelek aktor dari dibalik penyerangan penyidik KPK Novel Baswedan ini.
Dan yang kedua, KPK tidak pernah menyita CCTV yang berada di rumah Novel Baswedan.
Pada saat kejadian atau 11 April 2017 lalu.
Febri Diansyah tadi juga menyampaikan.
Bahwasannya ada tim internal memang yang datang ke tempat tersebut.
Dan juga mengambil CCTV dan langsung berkoordinasi dengan Polri.
Dan langsung memberikan salinan masternya ke Polri.
Dan yang kedua, apabila dianggap Novel tidak kooperatif dalam kasus penyidikan ini.
Bahwasannya Novel sudah melakukan beberapa pemeriksaan.
Salah satunya yaitu pemeriksaan yang dilakukan di Singapura pada

Dan juga didampingi oleh pemimpin KPK.
Dan adapun tim pegawai KPK tetap menuntut untuk membentuk tim gabungan pencari fakta.
Dan KPK terus menagih janji.
Karena yang satu-satunya yang memiliki otoritas dalam pembentukan tersebut adalah presiden.
Dan sampai saat ini memang dari wadah pegawai KPK Yudi Purnomo masih
Belum bisa memastikan kapan itu tim gabungan pencari fakta akan dibentuk.
Karena masih terus menunggu atau menagih janji dari Presiden.
Karena presiden yang hanya memiliki otoritas dalam pembentukan tim gabungan pencari fakta tersebut.
Terima kasih Vina atas informasinya.
Kita akan terus menunggu apa langkah konkret dari presiden tadi.
Seperti Anda katakan untuk bisa menyelesaikan kasus ini.